Siang hari terakhir Anies Rashid Baswedan menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Anies bersepeda dari kediamannya yang berada di Lebak Bulus menuju Balai Kota Jakarta.
Anies bersama dengan rombongan akan menghadiri acara perpisahannya.
Pada Minggu pagi, Anies bersama dengan rombongan keluarga ke Balai Kota menaiki sepeda untuk menghadiri acara perpisahannya.
Sekitar pukul 6 pagi, Anies berangkat dari kediamannya menggunakan kemeja biru dan helm sepeda.
Anies ditemani oleh menantunya Ali Al-Huraibi beserta anak laki-lakinya, yaitu Mikael, Ismail, dan Kaisar.
Anies mengatakan rutenya melewati Fatmawati menuju arah Panglima Polim dan Bundaran Senayan.
Setelah itu Anies menyusuri Jalan Sudirman ke Patung Kuda menuju arah Balai Kota Jakarta. Hari terakhir tugas, sekaligus jalan.
Lihat situasi dan nanti di balai kota acara bersama.
Nanti rute kelilingnya mau ke mana aja nih Pak?
Hari ini berangkatnya dari ini rumah ya, ke Jalan Bengkulu, ke Jalan Fatmawati.
Terus habis itu Fatmawati terus ke arah Panglima Polim.
Kemudian dari Panglima Polim ke arah Bundaran Senayan.
Kepemimpinan Gubernur Anies Rashid Baswedan di ibu kota akan berakhir pada hari ini.
Untuk mengetahui kegiatan apa saja yang telah dilakukan Anies Baswedan di hari terakhirnya menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela, langsung dari Jakarta.
Selamat siang Bella, nampaknya di belakang Anda masih ramai.
Apa saja kegiatan di sana dan apa saja yang bisa Anda gambarkan kepada kami kesan menarik dari hari ini?
Di sana?
Selamat siang Heranov, betul sekali.
Tepat di belakang saya ini adalah ribuan masyarakat Jakarta yang mengapresiasi kerja ataupun jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan dan juga Ahmad Riza Patria.
Yang hari ini merupakan acara perpisahannya di Balai Kota Jakarta.
Dan memang Heranov, sejak pukul 4 pagi pantauan saya dari rumah ataupun kediaman Anies Baswedan yang ada di Lebak Bulus.
Anies bersama dengan rombongan yaitu berserta dengan keluarganya akan berjalan atau menuju Balai Kota ini dengan menggunakan sepeda dari Lebak Bulus hingga ke Balai Kota Jakarta yang ada di Jalan Medan Merdeka. Menggunakan sepeda bersama dengan rombongan melalui rute jalur sepeda yang ada di jalur Jalan Fatmawati, lalu memasuki kawasan Panglima Polim, setelah itu memasuki kawasan Car Free Day yang ada di Bundaran Senayan dan Sudirman. Setelah itu Anies disambut oleh ribuan masyarakat yang ada yang sudah menunggu sejak pagi di area ataupun di Bundaran HI begitu. Tidak hanya masyarakat Jakarta, tapi juga ada gabungan dari relawan dan juga para supir dan juga masyarakat yang mengapresiasi perjalanan jabatan Anies dan juga Riza Patria ini selama menjabat di DKI Jakarta. Dan Heranov, memang tadi antusias warga Jakarta untuk mengabadikan foto.

Sejak pukul 9 tadi sudah ada apresiasi ataupun sambutan dari berbagai elemen yang seperti komunitas dari Difabel, perwakilan warga kampung penerima IMB, perwakilan tukang beca, perwakilan buruh penerima kartu pekerja, penerima kartu Jakarta atau manusia unggul, dan juga banyak sekali relawan dan juga masyarakat Jakarta yang juga mengapresiasi Gubernur DKI Jakarta dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta. Dan memang acara awalnya akan selesai pada pukul 11 siang. Namun memang kalau misalnya Anda melihat sekarang sudah pukul 11 lewat begitu. Namun
Memang nantinya Anies akan langsung kembali ke rumahnya yang ada di Lebak Bulus selesai dari acara di Balai Kota yang nantinya sekitar pukul 12 siang akan selesai dilakukan. Sekarang di belakang saya ini masih terus berlangsung pidato.
Anda Bella Mulahela langsung dari Jakarta.